Pertamina Geoenergi Kamojang Garut, Jawa Barat memiliki 92 sumur sumber panas bumi.
Dari jumlah itu, 66 sumur diolah dari uap yang dihasilkan dari panas bumi menjadi energi listrik.
Tahun 1983, Indonesia Power membuat pembangkit listrik tenaga panas bumi atau PLTP Unit 1 dengan kapasitas 30 MW.
Tahun 1987, Indonesia Power menambah unit 2 dan 3, masing-masing 55 MW.
Indonesia Power yang membeli uap dari Pertamina Geothermal Energy total memproduksi 140 megawatt.
Tahun 2008, Pertamina Geothermal Energy membuat unit 4 dengan kapasitas 60 MW.
Dan tahun 2015, unit 5 kapasitas

Pertamina Geothermal Energi Kamojang menghasilkan 235 MW yang dijual kepada PLN untuk memenuhi kebutuhan listrik Jawa, Madura, dan Bali.
Proses terjadinya listrik berawal dari uap sumur dengan kedalaman 1000 hingga 3000 meter dialirkan melalui pipa.
Uap tersebut digunakan untuk menggerakkan turbin dan disambungkan ke generator sehingga menjadi energi listrik.
Kalau bisa kita ilustrasikan.
Sumur geotermal ini seperti kita mendidihkan air di dalam ceret.
Jadi si kompornya ini sebagai magma dari bawah perut bumi.
Kemudian reservoirnya sendiri sebagai kita analogikan sebagai ceret.
Nah, di dalamnya air yang terkandung di reservoir.
Tapi tidak berarti di dalam itu kosong ya, seperti teko.
Sebenarnya reservoir geotermal terdiri dari batuan yang sangat keras.
Tapi di situ ada fracture atau rekahan-rekahan. Itu sebagai tempat untuk mengalirnya uap pada saat kita buat bor.
PLTP merupakan energi terbarukan.
Karena sepanjang bisa mengelola reservoir dengan baik.
Caranya dengan reinjeksi yang baik, yaitu kondensat dimasukkan ke reservoir.
Selain itu, PLTP juga ramah lingkungan.
Ya sebenarnya kalau dibanding dengan pembangkit-pembangkit yang menggunakan bahan bakar.
Misalkan dengan diesel ataupun batu bara, tentunya ini lebih rendah ya tingkat emisinya.
Karena intinya ya uap air lah, hanya memang ada kandungan-kandungan gas yang terikut.
Tapi itu masih di bawah ambang batas.
Warga yang tinggal di kawasan PLTP juga aman dari pencemaran udara.
Mereka hanya sesekali terganggu akibat pencemaran suara yang ditimbulkan dari desis saat pembuangan uap.
Kalau keluhan sih menurut saya.
Contohnya kayak itu pembuangan kan suka bising gitu kan.
Tapi itu ganggu kesehatan nggak?
Kalau kesehatan sih enggak.
Cuman ya kalau lagi pas istirahat kan kayak malam berisik gitu.
Indonesia memiliki potensi energi listrik panas bumi 29.000 megawatt.